Kasus pembunuhan aktivis HAM Munir yang diracun dalam penerbangan Jakarta Amsterdam 7 September 2004 lalu.
Masih menyisakan misteri siapa sebenarnya dalang pembunuhnya.
Hingga saat ini aktor intelektual kasus tersebut belum tersentuh hukum.
Sementara upaya untuk membuka dokumen penyelidikan kasus pun ternyata masih menemui jalan buntu.
Tahun berlalu, namun kematian aktivis HAM Munir Tolib yang tewas diracun pada 7 September 2004.
Masih jadi misteri tak berkesudahan.
Hingga kini siapa aktor intelektual kasus tersebut tak juga menemui titik terang.
Istri mendiang Munir, Suciwati, terus mempertanyakan keseriusan pemerintah dalam mengusut kasus ini.
Suci menganggap pemerintahan Jokowi tidak serius.
Dalam menyelesaikan kasus pelanggaran-pelanggaran HAM, khususnya kematian suaminya.
Sebetulnya apakah pemerintahnya Baal tidak mau peduli atau bagaimana, karena jelas kasus Munir ini secara nasional dan internasional terus menjadi pertanyaan. Apakah mereka akan terus mau silent, nggak mau peduli atau apa ya, itu pilihan, karena sejarah tentunya akan mencatat apa yang dilakukan.
Pemerintahan atau rejim siapa pun ketika tidak menyelesaikan kasus hak asasi manusia.
Pelanggaran hak asasi manusia dan tentunya juga salah satunya adalah Munir. Dan.
Beragam upaya telah ditempuh Suciwati beserta sejumlah aktivis HAM untuk bisa mengungkap perlahan kasus Munir ini.
Namun, beragam alur pelik juga yang mereka temui.
Yang terbaru, upaya hukum yang ditempuh untuk membuka hasil tim pencari fakta Munir pun kembali dimentahkan.
Seperti dilansir di laman Mahkamah Agung, MA menolak permohonan kasasi yang diajukan Kontras.
Upaya itu bermula saat Kontras menggugat Sekretariat Negara untuk membuka hasil TPF Munir.
Di mana Komisi Informasi Pusat atau KIP sudah memerintahkan Setneg agar segera mengumumkan hasil penyelidikan itu ke masyarakat.
Namun Setneg justru mengajukan banding ke PT UN Jakarta dan dikabulkan, sehingga tidak wajib mengumumkannya ke publik.
Kontras pun mengajukan kasasi.
Hukum itu kembali menemui jalan buntu.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Tahun kasus pembunuhan aktivis HAM Munir Said Talib masih menyisakan misteri siapa dalang di balik pembunuhannya itu.
Apakah waktu yang makin lama berjalan, rezim yang sudah berganti semakin menunjukkan titik terang?
Ataukah justru masih tetap dalam kegelapan?
Mengapa seolah hasil kerja tim mencari fakta tidak bisa dibuka pemerintah?
Malam ini bersama dengan Hendri Satrio, yang merupakan analis komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Bang Henry, sebenarnya kita juga harusnya bersama juga untuk membahas ini dengan Yati Andriani.
Yang merupakan koordinator Komisi untuk Orang Hilang dan Tindak Kekerasan atau Kontras.
Tapi masih dalam perjalanan.
Kita akan mencoba menghubunginya melalui sambungan telepon begitu.
Bang Hendry, 13 tahun ini puncaknya akan diperingati kalau tidak salah besok begitu ya, dalam Kamisan namanya.
Yang nggak tahu saya mungkin pemerintah pernah menemui tidak para peserta Kamisan ini.
Sepertinya ada kado yang tidak bagus.
Ketika dalam putusan MA menyebutkan bahwa ternyata Sekretariat Negara tidak wajib begitu membuka dokumen hasil kerja tim pencari fakta.
Padahal di dalam dokumen diakini begitu ada nama-nama yang bisa diungkap.
Dan paling tidak ya keluarga bisa lega begitu ya.
Anda melihat kasus ini memang tidak akan pernah bisa dibuka?
Tidak akan pernah bisa dibuka, rezimnya siapa pun.
Betul, karena sebetulnya.
Kalau mau nothing to lose, Mas Indra.
Sebagai presiden sebelumnya ya, Pak SBY juga bisa ngomong ya.
Tidak hafal semua, tapi minimal ada beberapa poin yang bisa dia sampaikan.
Tapi kan ini tidak gitu ya.
Bahkan Bu Suci pun sudah merasa bahwa ya sudah, SBY sudah selesai, sekarang nextnya kan Pak Jokowi.
Terus kemudian bagaimana Pak Jokowi menyikapi isu ini? Memang.
Terlihat agak tidak siap Pak Jokowi kalau ada isu-isu yang terkait dengan keadilan ya.
Seperti novel tadi kemudian ini.
Tapi saya yakin seorang Jokowi pasti memiliki pertimbangan.
Banyak hal gitu kan.
Kalau di komunikasi politik, Mas Indra, pesan itu kan jelas dibagi tiga itu.
Untuk eksternal, internal, dan kombinasi eksternal internal.
Nah, kemudian kalau masing-masing eksternal, internal, dan kombinasi ini.
Selalu ada output.
Kira-kira apa yang menyebabkan bila ini diketahui eksternal?
Apa yang menyebabkan bila ini diketahui internal?
Dan apa yang akan terjadi bila both eksternal dan internal tahu.
Nah, mungkin inilah yang akan dihitung oleh setiap penguasa rezim ini.
Jadi menurut saya walaupun.
Kaitannya seperti apa misalnya?
Mungkin kalau bisa Anda sederhanakan dari.
Kalau misalnya eksternal internal itu mengetahui informasi terkait.
Begini misalnya.
Kita ingat betul.
Pada saat kampanye kan Pak Jokowi bilang akan.
Bongkar kasus-kasus HAM gitu ya.
Tapi kan ternyata begitu masuk ke pemerintahan menjadi pimpinan.
Kan ternyata ada pertimbangan lain.
Salah nggak Jokowi?
Menurut saya sih tidak salah juga.
Secara politik tidak salah menurut
Ya, karena dialah yang bertanggung jawab terhadap kedamaian.
Keberlangsungan stabilitas negara ini gitu.
Jadi kita juga tidak bisa paksa.
Hanya yang bisa kita lakukan kepada Pak Jokowi adalah.
Pak Jokowi menyampaikan saja bahwa memang hasil temuan itu sudah diterima oleh dia.
Dan apalah, apakah akan diproses kemudian atau tunggu atau apalah gitu.
Nah, ini Pak Jokowi memang agak ragu.
Terkait dengan kalau dibukanya hasil kerja tim mencari fakta maksudnya begitu.
pada publik ya
Memang kita sama-sama memahami bahwa fokus Pak Jokowi menjadi presiden ini.
Memang tidak ada yang menjurus langsung ke sana.
Walaupun ada di salah satu nawacita, tapi.
Itu tidak menjadi fokus yang utama menurut saya.
Jadi yang lebih utama dia adalah lebih ke hal-hal yang tangible.
Yang bisa dilihat seperti infrastruktur dan lain-lain.
sementara untuk hal hal yang seperti ini keadilan gitu ya
Ini ya, dianggapnya tidak terlalu berpengaruh mungkin terhadap elektabilitas gitu.
Sehingga layak juga memang kita tunggu kira-kira kapan Pak Jokowi mau menjelaskan ini.
Kan kita boleh saja berharap.
Yakin.
Juga nggak mau gitu ya.
Hitungannya sama juga?
Saya rasa demikian.
Apakah nama-nama ini kalau misalnya.
Atau saya tidak bicara nama.
Kalau bicara tentang dokumen dalam tim pencari fakta ya.
Nggak tahu saya itu ada namanya atau tidak begitu.
Yang bertanggung jawab atau tidak.
Apakah itu akan mengguncang stabilitas politik di Indonesia?
Nah, sekarang begini, Mas Indra.
Kenapa anggota tim TGPF aja nggak mau ngomong sampai sekarang?
Kan mereka kan juga tahu sebetulnya.
Jadi memang ada pilihan sulit di sini.
Sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan SBY.
Waktu itu merasa nanti dulu deh gitu.
Dan begitu pindah ke pemerintahan Jokowi.
Dan saya yakin Pak Jokowi kemungkinan besar sudah mereview itu.
Kemudian dia memutuskan juga nanti dulu deh gitu.
Dan tidak ada satupun kan anggota TGPF itu yang bicara.
Harusnya anggota TGPF sendiri yang membongkar.
Saya paham itu kan.
Tapi ternyata anggota TGPF pun tidak.
Jadi artinya memang sudah.
Ada.
Skenario untuk menjadikan ini torehan sejarah gitu.
Tapi apakah iya TGPF sendiri mau menjadikan skenario ini?
Hanya torehan sejarah.
Misalnya kan itu hanya menguntungkan penguasa.
Kalau TGPF kan mereka independen misalnya.
Nah, makanya nanti kalau Mbak Yati hadir.
Coba dikoreksi kalau saya tidak salah.
Saksi-saksi yang berada di pesawat itu kan juga sudah tidak ada semua.
Sudah pindah ke alam lain semua kan.
Nah, kemudian anggota-anggota TGPF.
Yang lain pun kan tidak bicara apa apa.
Jadi artinya memang ini case yang tidak biasa.
Case yang mungkin kita sebagai masyarakat.
Mengharapkan ini dibuka dalam rangka hak asasi.
Tapi pemerintah pasti punya pertimbangan sendiri.
Nah ini yang kalau saya sih memilih untuk menghargai itu gitu.
Tapi memang kan tidak bisa disamakan pendapatnya Henry Satrio.
Dengan pendapatnya Suciwati.
Yang notabene istri dari Mas Munir gitu kan.
Atau teman dekat teman dekat Mas Munir gitu.
Jadi pada saat saya berkata seperti ini.
Kapasitasnya sebagai akademisi yang melihat.
Oh, mungkin ada hitung hitungan tertentu.
Ada pertimbangan pertimbangan tertentu.
Bagi pemerintah untuk itu gitu.
Jadi saya yakin juga nanti pun.
Kalau pas nanti 2019 kemudian ada perdebatan gitu ya.
Ada debat, biasanya kan antar capres debat.
Ini dimasukkan sebagai teori pun.
Saya yakin tidak akan come up di panggung gitu.
Karena pasti dia di setiap negara kan pasti ada.
Kenapa demikian menurut Anda tidak bisa akan?
Itu menurut saya karena.
Semuanya sepakat tidak membahas itu maksudnya?
Kan ini kan tiga presiden kan lewat dari zaman Megawati.
Kemudian SBY, sekarang Pak Jokowi.
Jadi sudah lama sekali memang case-nya.
Kalau semua rezim ini ternyata juga menghindari kesan dalam tanda kutip begitu.
Untuk benar-benar ini.
Pasti ada pertimbangan besar ya maksudnya.
Makanya bahkan sekarang Pak Jokowi justru dilindungi oleh hukum.
Karena tidak diwajibkan untuk membuka itu kan.
Walaupun mungkin di putusan tingkat pertama.
Diwajibkan untuk membuka.
Tetapi yang menjadi pertanyaan ketika mengajukan banding.
Ini ada pertanyaan soal sejauh mana sebenarnya political will.
Pemerintahan ini untuk mengungkap kasus Munir sebenarnya?
Menjadi itu kenapa harus banding gitu?
Soalnya ada.
Harusnya kan dijawab saja kan.
Tapi kemudian mereka memilih banding.
Kan waktu itu sebetulnya dijawab.
Tapi kemudian milih banding.
Dan ternyata hasilnya sudah sama-sama kita.
Bisa menjadi indikasi bahwa itu memang untuk menghindari begitu ya.
Iya, jadi juga tidak perlu lagi ada tekanan tekanan terhadap Pak Jokowi gitu.
Jadi emang ini sulit sekali.
Tentunya sekali lagi Mas Indra.
Mungkin opini para pejuang HAM akan berbeda dengan opini Henry Satrio.
Karena memang saya melihatnya kan dari sisi komunikasi politik gitu ya.
Dan coba memahami kenapa di era SBY terutama.
pada saat itu sepuluh tahun dia berkuasa
Tapi kalau misalnya.
Tapi kalau misalnya memang hal itu sudah menjadi gambaran.
Ini akan bisa mengguncang stabilitas dan lain sebagainya begitu.
Mengapa ini harus dimasukkan ke dalam sebuah program?
Bukan program, dimasukkan dalam apa ya?
Nawacita atau apa di pemerintahan Jokowi.
Karena memang dramanya kan sudah terjadi waktu itu.
Pertanyaan-pertanyaan itu dilontarkan pada saat kampanye.
Dan Jokowi sebagai calon presiden harus menjawab kan.
Dan nggak mungkin dia menjawab saya tidak akan melanjutkan itu.
Karena itu case-nya SBY, salah dia jawab gitu.
Dalam sebuah ranah kompetisi dia pasti akan menjanjikan itu.
Nah sekarang sebetulnya kan jadi banyak sekali yang.
Itu kemudian tidak menjadi apa namanya istilah bahwa itu adalah janji yang tidak benar.
Atau janji palsu misalnya.
Nah, itu kan tergantung dari persepsi masyarakat.
Makanya menurut saya begini, kalau hal-hal yang tidak dipenuhi Pak Jokowi.
Selama kampanye itu banyak, Mas Indra.
Tapi kita mesti paham juga, mungkin waktu itu beliau nggak tahu.
Pada saat jadi presiden ternyata banyak hal yang mesti dipertimbangkan gitu.
Kan nggak mau ngaku aja Pak Jokowinya.
Oh sorry, saya waktu itu nggak tahu, sekarang baru tahu.
Tapi itulah yang menurut saya terjadi.
Dan dramanya sudah jalan gitu.
Artinya drama itu kan ada Pak Polikarpus, ada beberapa, ada Ongen dan lain-lain itu.
Baik, ketika akan mencalonkan diri sebagai presiden, begitu, menjadi calon presiden.
Sebenarnya kan ada harapan dari masyarakat bahwa Jokowi ini datang dari figur masyarakat.
Artinya kalau bisa disebutkan ahistoris dengan kepentingan kepentingan kekuasaan sebelumnya.
Yang mungkin terkait dengan kepentingan kepentingan persoalan masalah HAM.
Jadi sebenarnya tidak ada beban dong harusnya Pak Jokowi ini untuk membuka.
Tapi bisa nggak dianggap sesimpel itu?
nanti kita ulas lebih lanjut ya setelah jeda
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita lanjutkan diskusi tentang sampai kapan kasus Munir ini bisa benar-benar terungkap tuntas.
Membongkar siapa dalang pembunuhan terhadap Munir Said Talib, aktivis HAM ini.
Sampai sekarang masih belum ada dan sudah hadir bersama kami selain dengan Hendri Satrio tadi.
Ada Yati Andriani yang merupakan Koordinator Komisi untuk Orang Hilang dan Tindak Kekerasan Kontra.
Selamat malam Mbak Yati, terima kasih.
selamat malam mas
Meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Prime News.
Peristiwanya puncaknya nanti akan diperingati besok kalau tidak salah begitu Mbak.
Tetapi sepertinya ada kado yang kurang mengenakan ya dari Mahkamah Agung bahwa kemudian memutuskan.
Sekretariat negara tidak wajib gitu untuk membuka hasil kerja dokumen tim pencari fakta yang dulu pernah sudah ada gitu hasilnya sebenarnya.
Bagaimana Anda melihat ini kontras waktu itu menggugatnya di KIP ya kalau tidak salah ya?
Iya, tentu kami sangat menyayangkan ya putusan Mahkamah Agung yang menguatkan putusan.
PT UN karena kami melihat alasan PT UN mengabulkan banding dari Kementerian Sekretariat Negara itu tidak relevan dan sangat janggal.
Hanya karena tidak ada pencatatan pengarsipan dokumen TPF di Kementerian Sekretariat Negara, maka kemudian diartikan secara fatal bahwa tidak wajib Kementerian Sekretariat Negara atau pemerintah untuk mengumumkan dokumen TPF Munir.
Ini sesuatu yang menurut kami tidak relevan.
Yang kami minta adalah dokumen informasi dan mengumumkan.
Nah, ketika tidak ada pencatatan di Kementerian Sekretariat Negara, itu kan sebetulnya kelalaian dari pihak yang berwajib.
Dan itu kan tidak berarti menghapus kewajiban pemerintah untuk mengumumkan dokumen tersebut kepada masyarakat.
Harusnya tidak menggugurkan kewajiban itu ya?
Tapi malah kemudian di MA malah dikuatkan putusan dari PT Tun tadi ya.
Betul, dan kami tetap berpandangan bahwa putusan MA pun tidak menggugurkan kewajiban pemerintah.
oh tetap tidak mengugurkan menurut anda
Karena kepresnya itu kan tidak berubah.
Kepres tetap di penetapan nomor 9, Kepres 111 tahun 2004 tentang pembentukan TPF meninggalnya Munir.
Itu menyebutkan bahwa hasil penyelidikan TPF disampaikan kepada masyarakat oleh pemerintah.
Nah, dalam hal ini kan pemerintah yang kami lihat adalah presiden.
Karena presiden pada masa itulah yang menerima dokumen tersebut.
Ketika ada putusan MA tidak ada yang merubah, tidak merubah isi dari kepres itu.
Dan Kepres itu legal menurut kami sehingga kewajiban ini tidak gugur.
Sejauh ini dari informasi mungkin teman.
Teman-teman yang dulu pernah berada di masyarakat sipil sekarang berada di lingkar istana begitu ya.
Mungkin ada di sekretariat negara.
Memang benar nggak ada dokumen itu, Mbak?
Kami tidak meyakini dokumen itu tidak ada.
Pertama, pada tanggal 26 Oktober, Sudi Silalahi, mantan Seskab di masa era Presiden SBY, itu menyerahkan dokumen.
Seskab mantan menyerahkan dokumen tersebut.
Yang kedua, Pak Johan Budi sebagai jubir presiden.
Juga mengafirmasi bahwa memang dokumen tersebut sudah diterima.
Kemudian 12 Oktober Jokowi memerintahkan Jaksa Agung dan Kapolri untuk mencari dokumen tersebut.
Itu dua institusi besar loh.
Mungkin mereka tidak menemukan itu.
Yang kedua, dokumen itu pun sudah sampai ke Kementerian Sekretariat Negara.
Artinya sudah tidak ada alasan bahwa Setnek tidak menguasai dokumen tersebut.
Sudah ada, sudah diserahkan.
Sekarang sederhana saja, tinggal diumumkan sebetulnya.
kugatan dari kontras ya

Apa namanya, gugatan dari Kontras ya.
Memenangkan gugatan dari Kontras.
Dan kemudian meminta.
Apa namanya, pemerintah untuk membuka kan dokumen tersebut.
Kemudian seperti kita tahu pemerintah atau Setnek kemudian mengajukan banding ke PT Tun begitu.
Menurut Anda ketika melihat upaya mengajukan banding ini.
Itu sudah bisa menunjukkan will, political will dari pemerintahan ini menurut Anda?
Sudah cukup bagus tidak sih sebenarnya untuk mengungkap kasus ini?
bagaimana anda melihat political will pemerintahan ini
Justru sikap mengajukan banding itu mencerminkan ada kontradiktif.
Sikap yang kontradiktif, sikap yang paradoks dari pemerintah.
Jokowi itu tahun lalu menyatakan bahwa Munir adalah PR bersama yang harus diselesaikan.
Tahun lalu ini ya?
Tahun lalu kemudian ada kesempatan yang sangat legal karena ini putusan KIP dan ada dalam Kepres agar dia mengumumkan dokumen tersebut.
Justru malah mengajukan banding melalui Kemensesnek.
Ini kan kontradiktif, paradoks.
Jangan-jangan janji itu hanya

Karena pemilu, hanya janji karena mau mendapatkan suara sebagai presiden.
Nah, mestinya ini sederhana.
Ini menyatakan kasus Munir ini menjadi PR bersama yang harus segera diselesaikan itu ketika awal pemerintahan berjalan ataukah masa kampanye?
Di awal pemerintahan itu disebutkan dalam Nawacita dan beberapa dokumen kampanye Jokowi dinyatakan akan menyelesaikan pelanggaran HAM berat masa lalu, termasuk kasus Munir.
Kemudian ada pertemuan dengan para pakar hukum pada saat itu.
Nah, di situ pun disebutkan bahwa kasus Munir adalah PR yang harus diselesaikan.
Itu clear toh.
Nah, kemudian ada rekomendasi yang sangat legal kok malah ditolak, malah melakukan banding.
Ini kan kontradiktif dan ini menunjukkan ada itikat yang tidak lurus, tidak jujur.
Sebetulnya mau tidak pemerintah menyelesaikan kasus Munir?
Sekarang ada petunjuknya, ada peluangnya.
Harusnya digunakan peluang itu, jangan ditolak begitu.
dan saya rasa pak jokowi sudah harus menghilangkan semua kepentingan yang ada di dalam kasus munir
Menghilangkan semua kepentingan politik apa pun kalau mau betul-betul hukum di negara ini ditegakkan.
Begitu. Dan caranya kepentingan politik apa pun kalau memang mau menegakkan hukum di negara ini. Betul.
Nah, itu bisa terwujud secara realistis menurut Anda?
Terutama memang untuk jadi presiden itu kan butuh dukungan politik juga.
Sehingga memang mau tidak mau dia berhitung atas itu, Mas Indra.
Ini Anda mencoba menangkap realitanya ya, bukan.
membenarkan perintah atau ini ya
Saya coba ke sana gitu.
Dan kemudian saya setuju tadi Mbak Yati bilang ini pemerintah sekarang sebetulnya kan punya kuasa ya.
Untuk melakukan itu.
Untuk memerintahkan, silahkan baca aja.
Tapi kan dia nggak mau gitu kan.
Ini kan dia merasa sekarang itu jadi makruh gitu.
Sunnah lah, tidak diwajibkan kok.
Tidak diwajibkan. Jadi suka-suka saya gitu.
Bisa saja mungkin ya.
Mungkin kemudian nanti.
Baru dia ngomong.
Jadi emang ditahan aja.
Itu kan bisa saja.
Itu bisa terjadi.
Makanya tadi saya katakan kalau dihitung dari dilihat dari berbagai peluang politik itu jadi banyak.
Menjadi komoditas kampanye maksud Anda begitu nanti.
Makanya tadi saya bilang kan kalau memang ini ada.
Memang kalau koalisi masyarakat sipil menginginkan.
Berikan perlindungan kepada.
Tim anggota TGPF itu.
Untuk menguak itu gitu.
Atau memang misalnya kan ada satu tokoh.
Yang pada saat kejadian itu menjadi wakil presiden.
Setelah itu ya.
Menjadi wakil presiden terdekat kan Pak JK.
Itu kan kejadiannya pas zaman Ibu Mega kan.
Ibu Mega, kemudian SBY JK gitu.
Nah, mungkin bisa ditanyakan.
Masalahnya di Kepres ini yang diminta untuk dimandatkan untuk mengumumkan, menyampaikan itu pemerintah.
Sementara TPF ini kan ad hoc.
Dan dia bukan mewakili.
Jadi legalitas ketika mengumumkan ini.
Juga penting ditimbang.
penting ditimbang gitu
Kenapa kita minta pemerintah ini untuk menyampaikan kepada publik.
Bahwa ini adalah hasil kerja yang dimandatkan oleh pemerintah.
Dan ini adalah bagian dari tanggung jawab pemerintah begitu.
Kalau mau sebetulnya Pak Jokowi bisa memanggil para anggota TPF ini.
Untuk mendapatkan informasi mengenai dokumen ini.
Dan isi dari hasil penyelidikan mereka.
Kemudian Pak Jokowi juga bisa membentuk.
Macam tim kecil atau apa pun.
Untuk menelusuri atau menindaklanjuti poin-poin atau isi informasi yang ada di dalam dokumen.
Tidak harus terbuka tapi tertutup dulu.
Tapi mengumumkan secara terbuka kepada masyarakat itu tetap wajib.
Karena mandat dalam kepres itu seperti itu.
Dan saya kira kenapa mandatnya menyebutkan seperti itu.
Itu untuk menunjukkan bahwa memang pemerintah pada saat itu sungguh sungguh ingin menyelesaikan kasus Munir.
Dan ini adalah bentuk akuntabilitas pemerintah dalam menyelesaikan kasus Munir gitu.
baik kita jelajah terlebih dahulu nanti di segmen selanjutnya

Kita akan mulai perbincangan ini kembali.
Setelah kita juga nanti akan melihat cuplikan wawancara dengan istri almarhum Munir, Suciwati.
Tetaplah bersama kami.
Saya masih bersama dengan Mbak Yati.
Dan juga Bang.
saya juga bersama dengan mbak yati
Tapi sebelum kita lanjutkan perbincangan tentang apa yang sudah dilakukan pemerintah dalam kasus Munir ini.
Kita akan simak dulu cuplikan wawancara Alvito Dinova Gintings dengan istri almarhum Munir Suciwati.
Yang nanti selengkapnya juga bisa akan disaksikan dalam program AFD Now pada hari Jumat besok.
Kita lihat dulu cuplikannya berikut ini.
Saya pikir kan Jokowi sering pasti kan lewat setiap Kamis lewat depan kami.
Ketika jam 4 sampai jam 5.
Kami terus ngomong soal janjinya di Nawacita kan jelas.
Bahwa akan menyelesaikan kasus pelanggaran HAM.
Dan ini sudah 3 tahun.
Mbak Suci sempat mengkritisi soal revolusi mental yang katanya ya belum berhasil nih sekarang nih gara-gara.
Dalam penegakan hukum dan HAM belum.
Karena satu kasus penegakan pelanggaran HAM masa lalu tidak ada.
Bahkan kita masih ingat kan waktu itu Nganti Wani dan.
Fajar juga didatangi oleh Jokowi.
Berjanji untuk menyelesaikan.
Dan hari ini kan tidak ada.
Apakah kemudian Jokowi serius untuk kemudian mendorong ada pengadilan HAM ad hoc?
Jadi tentunya ini juga pertanyaan-pertanyaan bagi kita.
Kalau memang revolusi mental yang dicanangkan itu seperti apa sih sebetulnya kan?
Itu juga pertanyaan buat kami.
Ini ada orang-orang juga yang diduga bersalah dalam lingkaran pemerintahan Jokowi.
Dan itu yang kemudian menurut Mbak Suci yang membuat berat presiden untuk melakukan tindakan.
Ya, ini soal berat dan tidak itu adalah soal kejujuran ya.
Soal kejujuran, apakah kalau memang ada orang-orang di sekitarnya yang memang bersalah.
Kalau dia jujur dan memang dia berani ya.
Ini bukan persoalan kamu teman saya.
Tapi ini adalah persoalan apakah memang dia serius untuk menegakkan hukum dan HAM itu sendiri gitu loh.
Tapi sekali lagi saya sudah cukup ya ketemu dengan para pesohor petinggi di Indonesia ini.
Mau Jaksa Agung, Presiden, Kapolri.
Semuanya sudah saya pernah temuin dalam ruang-ruang penegakan hukum dan HAM.
Tapi apakah saya menemui keadilan itu?
Jadi buat saya sekali lagi, saya tidak mau ini hanya dijadikan komoditi politik buat mereka.
Dan bahkan saya dijadikan tempat bahwa mereka serius.
Bahwa mereka ini saya loh ketemu sama korban dan saya berarti saya ini menindaklanjuti, padahal tidak.
Hanya
Beberapa pernyataan yang cukup penting tadi menagih.
Datang menjanjikan kasus Munir ini akan diungkap tuntas, kurang lebih seperti itu.
Lalu menjanjikan juga, apa kabarnya, ke mana itu?
Sudah letih menemui para penegak penegak hukum di ruang ruang penegakan hukum dan HAM?
Tapi keadilan belum ditemukan.
Ini bukannya justru bisa berdampak serius bagi elektabilitas Pak Jokowi begitu sebenarnya?
Oh iya, jelas ini akan.
Kalau memang ini dengan alasan wah kalau dibuka nanti stabilitas politik hancur.
Mungkin kekuasaan pemerintahan juga bisa apa namanya nanti selanjutnya mungkin.
Tidak bisa akan mendapat dukungan lagi dan lain sebagainya.
Tapi kalau dengan tidak mengungkap tuntas ini dengan janji janji yang sudah diselontarkan.
Bukankah itu akan backfire juga?
Betul, makanya kan sekarang ini Pak Jokowi konsentrasi untuk hal hal yang terlihat tadi.
Yang tangible tadi.
Seperti infrastruktur, jembatan dan lain-lain itu untuk memang memastikan bahwa ada.
Janji-janji kampanye yang dia penuhi gitu.
Nah, kalau memang ternyata janji kampanye yang ini tidak.
Terpenuhi kan ini dicatat juga oleh masyarakat gitu ya.
Bahkan dengan tinta yang sangat merah.
Kenapa? Karena hal ini menurut saya nanti Mbak Yati mungkin bisa tambahkan.
Yang menjadi poin penting kenapa banyak masyarakat lebih pilih Jokowi waktu pilpres gitu.
Jadi ini sih akan diingat gitu.
Nanti pada saat pilpres kemudian teman teman Kontras, Komnas HAM, Mbak Suci bicara.
Ya, elektabilitasnya akan terpengaruh pastinya.
Karena ini kaitannya dengan manusia.
Kaitannya dengan nyawa manusia dan keadilan.
Karena bisa saja bukan hanya Mas Munir kan.
Karena bisa saja siapa pun.
Nah, waktu itu kita mengharapkan seorang Jokowi karena dia dianggap bukan representasi masa lalu.
Nah, itu dia yang ingin saya tanyakan, benar sekali.
ah historis lah dengan kepentingan kepentingan sebelumnya
Nggak ada kepentingan kepentingan itu.
Dan ternyata begitu masuk kan.
Loh kok begini ya gitu.
Ternyata ada keterkaitan jangan-jangan gitu kan.
Itu kan tadi ada pertanyaan-pertanyaan yang muncul.
Kenapa Pak Jokowi tidak mau untuk mengungkapkan itu?
Ya kembali lagi kalau saya melihatnya mungkin presiden punya pertimbangan stabilitas keamanan politik gitu.
Tapi kalau dari sisi HAM, nah itu memang Mbak Yati lebih paham untuk itu.
Tapi apakah tadi pertanyaan Mas Indra, apakah kemudian janji Jokowi yang ini tidak dipenuhi kemudian bisa mengganggu elektabilitasnya dia?
Gitu, karena pemimpin itu kan dinilainya, diukurnya dari janji yang dia ucapkan.
Janji yang diucapkan dan kemudian dipenuhi atau tidak begitu ya.
Baik, Mbak Yati, kalau Anda menyoroti tadi political will-nya kurang terlihat bagus untuk pengungkapan kasus-kasus HAM, terutama kasus Munir begitu ya, sudah 13 tahun ini.
Lalu kira kira apa yang bisa diperbuat kemudian?
Kalau kemudian memang sudah sempat janji, janji tidak hanya di masa kampanye, tetapi ketika sudah mulai memimpin sempat menjanjikan lagi ya.
Kurang lebih seperti yang disampaikan Mbak Suci tadi, mendatangi beberapa orang dan lain sebagainya.
Menjanjikan ternyata nggak ada lagi kabar perkembangannya dan lain sebagainya.
Menurut Anda artinya memang kasus Munir ini kira-kira, mungkin saya spesifik dulu kasus Munir begitu ya, walaupun ada banyak sekali kasus HAM.
Kasus Munir ini kira kira tidak mungkin bisa terungkap tidak sih menurut Anda?
Sekali lagi, terungkap atau tidak terungkap itu sangat tergantung pada kehendak politik dari pemerintah hari ini.
Dan tadi sudah ditegaskan berkali-kali.
Harusnya Pak Jokowi tidak perlu ragu untuk menyelesaikan kasus ini karena dia tidak punya persoalan politik di masa lalu.
ah historis dengan kepentingan kepentingan
Dia juga adalah orang yang menurut saya sangat mudah untuk bisa melakukan komunikasi, akses pertemuan dan sejenisnya untuk bisa mendapatkan informasi-informasi yang valid dalam pengungkapan kasus ini.
Nah, yang ketiga memang Pak Jokowi akhir-akhir ini semakin terlihat tersandra dengan kepentingan-kepentingan politik.
Kita bisa menyayangkan sekali misalkan bagaimana bisa dia mengangkat seorang Menko Polhukam yang diduga memiliki berbagai banyak catatan terkait pelanggaran HAM.
Ini kan sudah jadi satu indikator bahwa dia bercoba mengkompromikan kekuasaannya supaya bisa tetap stabil dengan membangun relasi-relasi dengan pihak-pihak yang seharusnya dimintai pertanggungjawaban.
Itu kan artinya menjebak dirinya sendiri untuk semakin sulit maju menyelesaikan persoalan persoalan pelanggaran HAM termasuk kasus Munir yang sudah dijanjikannya begitu.
Nah kalau atas nama dukungan stabilitas pemerintahan.
Saya nggak yakin juga. Harusnya maksud saya apakah ini memang kekhawatiran yang nyata? Itu mungkin bisa.
Tetapi Pak Jokowi juga harus melihat di belakang Pak Jokowi ada begitu banyak rakyat menantikan keadilan.
Dan Pak Jokowi ini kan dipilih dan memilihnya, dan Pak Jokowi ini juga dipilih karena rakyat begitu.
Seharusnya kehendak rakyat inilah, kemauan rakyat inilah.
Dan dalam kasus pelanggaran HAM adalah kehendak para korban pelanggaran HAM.
Dan dia sudah sangat beberapa kali ya saya tahu membangun komunikasi itu, melakukan pertemuan-pertemuan.
Tetapi itu kan tidak cukup buat kami, buat para korban, pertemuan itu sudah cukup.
Tadi Mbak Suci sudah bilang, yang penting sekarang adalah langkah-langkah nyata, langkah-langkah konkret yang bisa dilakukan.
Dan ini sudah masuk ke fase periode terakhir kepemimpinan Pak Jokowi.
Ini saatnya lah Pak Jokowi mengambil tindakan-tindakan yang konkret dalam penegakan HAM.
Nah, dalam kasus Munir bisa dengan segera mengumumkan.
Kemudian memerintahkan agar temuan-temuan hasil tim TPF ini ditindaklanjuti.
Kalau memang ahistoris dengan masalah atau kepentingan kepentingan lalu, terutama mungkin terkait dengan masalah masalah HAM yang lalu begitu, Bang Hendri.
Lalu kalau kondisinya sekarang seperti ini, apakah nanti memang dugaannya kemudian, apakah nanti ini akan menjadi komoditas politik di saat kampanye 2019, menjelang 2019 begitu?
Disimpan simpan dulu baru nanti diumumkan.
Sehingga dapat meraih suara misalnya di sana.
Ataukah memang sebenarnya sekarang ini sedang apa dalam tanda kutip tersandra dengan mungkin yang mendukungnya selama ini, yang berdiri di belakangnya selama ini untuk bisa tetap menjalankan roda pemerintahan sambil terus membangun begitu.
Sehingga Pak Jokowi juga menunjukkan kerja kerjanya kan membangun, membangun dan membangun infrastruktur dan lain sebagainya, ekonomi dan lain sebagainya.
Tetapi itu bisa berjalan dengan dukungan orang-orang yang mungkin diduga begitu ya, di belakangnya menjadi backup beliau begitu.
Tapi masalahnya pernah tersandra.
Kasus-kasus yang diduga kasus-kasus pelanggaran HAM.
Kalau kita melihat kondisinya sekarang, saya melihatnya justru dibalik, Mas Indra.
Bukan tersandra kalau menurut saya, tapi memang Jokowi sengaja menjadikan ini jadi alat kontrol dirinya jangan-jangan.
Alat kontrol untuk mengontrol orang orang.
Oh, bukan tersandra, tapi justru bisa menjadi alat mengontrol.
Jokowi ini begini begini.
Seorang politisi yang handal.
Saya tidak yakin kalau beliau tersandra.
tapi mungkin ada pertimbangan peteri bernyata
Ada pertimbangan pertimbangan strategi strategi politik yang bisa dia mainkan.
Karena kan memang keinginan dia memang dua periode.
Relawan itu kan udah haus banget tuh.
Pengen banget Jokowi dua periode.
Ya relawan sih didiamin aja.
Cuma kan nggak punya nilai strategis.
Strateginya kan ada di Pak Jokowi.
Dengan megang kunci-kunci ini menurut saya jadi dia mengontrol sebetulnya, Mas Indra.
Jadi memang agak ditahan supaya bisa dikontrol.
Kan banyak hal juga yang sebetulnya.
Justru sebaliknya menurut saya.
Kayak menjebak dirinya sendiri gitu.
Artinya dia menjebak dirinya sendiri kan dia sadar betul kenapa dia memilih tindakan-tindakan atau keputusan-keputusan melibatkan sejumlah pihak yang harusnya dimintai pertanggungjawaban pelanggaran HAM.
Karena mungkin dia memanfaatkan dua sifat orang Indonesia, mungkin seperti saya misalnya yang mudah memaafkan dan mudah lupa.
Udah marah dulu, reaktif.
Berjalannya waktu mudah maafkan lalu lupa.
Nah, ini kan sekarang kan kita tinggal mengharapkan.
Pak Jokowi ini mau mengontrol, mau memainkan biduk-biduk ini sampai sejauh mana dan terus kapan mau diskakmatnya kan, ini kan juga kita lihat saja.
Saya yakin orang orang yang tersangkut dengan beberapa kasus HAM ini juga merasa tersandera dengan Pak Jokowi karena beliau begitu handal memainkan perannya ini.
Kita lihat semoga nanti memang tidak seperti yang kita perbincangkan.
Ternyata memang diumumkan begitu.
karena dan juga perlu saya sampaikan bahwa sebenarnya di dalam perbincangan ini
Dalam forum ini kita juga sudah mengundang perwakilan dari istana.
Tapi sampai menit terakhir memang belum ada pihak yang mengkonfirmasi untuk bisa menjawab kritikan Bang Hendri, kritikan juga dari Mbak Yati.
Tapi saya kami ucapkan terima kasih Mbak Yati.
Atas waktunya malam ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir, tetaplah di CNN Indonesia.

itu merupakan penipuan
kebetulan kita lihat